Satu hari menjelang pembukaan PON ke-19 di Jawa Barat,
Arakan kirap api PON telah tiba di Kota Bandung.
Atmosfer perhelatan akbar Pekan Olahraga Nasional ke-19 di Jawa Barat.
Begitu terasa di kota Bandung.
Iring-iringan atlet pembawa obor PON.
Pembawa obor api PON disambut hangat oleh masyarakat Kota Bandung.
Ratusan warga yang terdiri dari anak-anak hingga dewasa.
Memadati jalur-jalur yang akan dilalui pembawa kirap api.
Sembari membawa bendera kecil.
Mereka memberikan lambaian.
Juga memberikan semangat untuk warga yang membawa api PON di sepanjang jalan.
Seperti di Tegalega hingga Jalan Asia Afrika.
Api atau obor ini akan dibawa menuju kediaman wali kota di Pendopo Alun-Alun Bandung.
Sebelum nantinya akan dilaksanakan upacara penerimaan oleh Ridwan Kamil di Balai Kota Bandung.
Dan besok berlanjut ke Stadion Gelora Bandung Lautan Api untuk pembukaan PON ke-19.
Dan pelepasan kirap api PON ke-19 Jawa Barat di lapangan Upakarti, Kabupaten Bandung.
Terlihat sejak Jumat pagi, upacara dipimpin langsung oleh Bupati Bandung Dadang Naser.
Yang bertugas membawa obor adalah atlet pesepak bola asal Kabupaten Bandung.
Dan juga mantan pemain Persib dan tim nasional Asep Dayat dan Asep Kustiana.
Ratusan warga memadati sisi jalur yang akan dilalui kirap api. Bendera kecil.
Kemudian warga juga melambaikan tangan, memberikan semangat kepada mereka yang membawa.
Obor PON menuju pusat kota Bandung.
Rencananya obor akan tiba di Balai Kota Bandung Jumat siang.
Dan kemudian dibawa ke Gelora Bandung Lautan Api.